Kamu kok sendirian?
Gak main sama teman-teman kamu?
Enggak, Nek. Aku cuma nggak mau.
Cuman gak mau kok.
Kamu pasti lagi mikirin bunda kamu ya?
Kok Nenek bisa tahu?
Iya dong, nenek tahu aja.
Padahal nenek cuma nebak-nebak aja loh.
Larinya pelan-pelan aja, sayang.
Awas nanti jatuh.
Ah, tuh kan.
Nah, kita main lari-larian yuk.
Yang kejar-kejaran duluan siapa?
Ayo, ayo, ayo.
nenek yang tangkep ya
Ayo, ayo.
Lari lagi, lari lagi, lari lagi.
Nenek tangkap ya.
Siapa yang
Ditangkep nih.
Nah, kalian udah capek kan?
Mainnya di luar aja.
Anak pintar.
Sayang, kita harus menjamu Ibu Ajeng itu dengan baik ya.
Soalnya dia itu udah baik banget sama kita.
Dirapin kue-kuenya, Nak.
Udah selesai sayang? Ya.
Aku bawa piring yang ini ya.
Ini aku juga bawa ya, Bu, ya.
Pelan-pelan aja ya sayang ya.
Ya ampun, Bu Wati.
Nggak repot kok, Bu.
Ini makanan sederhana tapi untuk tamu yang istimewa.
Terima kasih.
Banyak ya. Bu Ajeng, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih banyak atas kebaikan hatinya Bu Ajeng.
Alhamdulillah, akhirnya kamu bisa ketemu sama ibu. Aku doain.
Semoga nenek dapat berkat dari Allah karena udah bantuin kami.
Bukan.

Tapi juga kebahagiaan.
Terima kasih ya doanya kalian ya.
Manis manis semuanya, baik-baik semuanya.
Sekali lagi, makasih ya, Nek, udah bantuin kami.
Nenek senang sekali bisa.
Bantu Bening sama temen-temen Bening semuanya.
Seandainya aja Bening jadi cucuku, aku pasti bahagia.
Nenek gak mau lihat kamu nangis.
Kamu anak yang kuat, ya.
Ku pandangi.
Gambar diri.
Kecil bersih.
kamu mau lihat
Pikirku.
kamu mau lihat
Kamu kok sendirian?
Gak main sama teman-teman kamu?
Aku cuma gak mau.
Cuma gak mau kok.
Kok Nenek bisa tahu?
Iya dong, nenek tahu aja.
Padahal nenek cuma nebak-nebak aja loh.
Nenek pernah bilang kalau mau bantuin cari.
Tapi sampai sekarang nenek belum bisa nemuin.
Iya, Nek, nggak apa-apa.
Lagian aku nggak punya fotonya Bunda.
Aku cuma punya sapu tangannya Bunda.
Kamu kangen ya sama bunda kamu.
Ya, aku kangen banget.
Nanti suatu saat kamu pasti bisa ketemu sama bunda kamu.
Udah kamu pulang aja.
Kasian dia pasti butuh kamu.
Gak usah, Nay.
Kamu juga kecapean banget.
Tadi aku lihat kamu udah nguap-nguap terus.
Ini cuma tinggal sedikit.
Nanti bisa aku yang beresin.
Ibu itu nomor satu.
Kamu harus nolong ibumu dulu.
Beneran ai, kada apa-apa kah?
Aku langsung ganti baju ya, aku langsung pergi.
Jadi ini, Nak, peninggalan kalung dari keluarga ayah kamu yang dititipkan.
Kamu lihat deh.
Di dalam kalung itu ada tulisan Allah.
Jadi nanti kalau Bening lagi ngerasa sedih, sepi, atau ketakutan,
Mending langsung pegang kalung ini, kamu dekat.
Sini Bunda pakein.
Jaga baik-baik ya.
Kalung ini jangan sampai hilang.
Karena ini satu-satunya barang yang menghubungkan kamu dengan keluarga ayahmu.